Informasi lain, pemimpin Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi resmi menyandang status terdakwa Kamis pagi.
Taat didakwa dua kasus sekaligus, yakni pembunuhan dua mantan pengikutnya dan penipuan.
Sidang digelar di Pengadilan Negeri Kraksaan, Probolinggo, namun hanya berjalan 10 menit.
Dua agenda persidangan, yakni kasus pembunuhan dan selanjutnya penipuan, ditunda.
Lantaran kuasa hukum Taat Pribadi tidak datang.
Untuk kasus pembunuhan, Ketua Majelis Hakim Basuki memutuskan untuk menunda karena sesuai aturan, Taat harus didampingi penasihat hukum.
Sedangkan untuk penipuan bisa dilanjutkan tanpa kuasa hukum.
Namun Taat menolak, sidang ditunda hingga Kamis pekan depan.